Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka mengkonfirmasi dirinya positif COVID-19.
Kabar ini disampaikan Gibran lewat jalur daring pada Rabu sore.
Wali Kota Solo menyatakan dirinya terkonfirmasi positif COVID sejak Senin pagi.
Gibran menjelaskan dalam beberapa hari terakhir.
Ia mengunjungi beberapa tempat yang rawan penularan seperti rumah sakit,
Tempat isolasi, dan tempat vaksinasi.
Gibran menambahkan ia sering melakukan tes antigen.
Tetapi pada Senin pagi, ia merasa kurang yakin dengan hasil tes antigen meskipun hasilnya negatif.
Setelah melanjutkan dengan tes PCR, hasilnya ternyata positif.
Istri dan anak Gibran, juga ajudan dan sopirnya sejauh ini dinyatakan negatif COVID.
Meski positif COVID, Gibran memastikan ia akan tetap bekerja secara daring.
Ini saya dalam keadaan sehat, tidak ada gejala apa pun.
Ajudan, driver, semuanya negatif semua.
Jadi saya selalu langsung memisahkan diri.
Dan sekali lagi saya dalam keadaan sehat, tidak ada gejala apa pun.
Tapi perlu saya garis bawahi bahwa selama saya dalam masa isolasi,
Saya masih bekerja seperti